Mengaku akan menyasar suara kaum ibu-ibu alias emak-emak serta milenial untuk mendulang suara dalam kontestasi Pilpres 2019.
Di sela-sela menghadiri Festival Ciliwung, Sandi berujar akan menarik dua kalangan tersebut dalam basis politiknya.
Ngerasa nyambung banget sama ibu-ibu ya, dengar keluhan dari emak-emak ini, dan power of emak-emak ini akan menggerakkan pemerintah untuk membuka solusi buat harga-harga yang mahal gitu ya.
Anak-anak milenial yang ada di sini juga, ya kita harus kembangkan.